Upaya build up terlihat dalam sesi latihan tim PSIS Semarang di lapangan Wisesa Mranggen, Demak, Selasa pagi.
Dalam latihan tersebut terlihat tim Mahesa Jenar banyak melakukan latihan build up atau membangun serangan dari belakang.
Pelatih tim PSIS Semarang Gilbert Agius mengatakan upaya build up tersebut sudah terlihat pada pertandingan versus Persijap Jepara pada pekan lalu.
Menurutnya, build up menjadi bagian paling penting dalam filosofi permainannya.
Tidak hanya sekedar menerapkan konsep saja, Agius mengaku latihan ini juga membuat pemain terlatih menghadapi pressing tinggi.
Player know my idea, and we are training about this. If we face teams that they do high press, we have to know what to do. Terlepas dari itu, Agius juga mengaku senang karena saat ini timnya sudah komplit setelah kembali bergabungnya Carlos Fortes.
Dengan bergabungnya Fortes, maka slot pemain asing PSIS sudah komplit dengan nama-nama seperti Vitinho, Bobakari Diarra, Gali Freitas, Marukawa, dan terakhir Lucas Gama.
Yang meski belum diresmikan sudah mengikuti latihan.
Sementara itu Septian David Maulana mengaku senang semua rekannya sudah komplit.
David menuturkan selama 2 minggu ini semua pemain sudah saling memahami apa yang diminta.
Diminta oleh pelatih, meskipun ada beberapa yang baru bergabung.
Sekarang kuota pemain asing itu tambah juga ya, mungkin tambah seru juga sih persaingan.
Tapi ya kita selalu optimis sih. Kita selalu optimis kalau apa yang ditargetkan manajemen terus tim semuanya.
Sama tentunya supporter semuanya kita bisa empat besar atau juara. Semoga bisa terlaksana.
Di Liga 1 tahun ini, PSIS Semarang menargetkan juara.
Atau masuk empat besar.
Saat ini pelatih tengah memantapkan skema permainan menjelang Liga 1 Indonesia.
Yang rencananya akan digelar pada 1 Juli mendatang.
Indra Winardi, Demak, Jawa Tengah.